3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Lo ngapain sih di sini?
Lo yang ngapain di sini?
Ini tuh warteg.
Ini kan bukan tempat lo banget.
Masa sih? Ini warteg?
Gue pikir ini restoran bintang.
Lagian siapa juga yang ngikutin lo?
Gue udah terlanjur lapar.
Dan gue lihat kok banyak staff-staff restoran yang makan di sini.
Lu baliknya duluan ya.
Gak usah nebeng dulu.
Soalnya gue harus latihan basket.
Oh, latihan basket doang.
Gak akan lama pasti.
Lagian gue juga kalau di rumah.
Males balik cepet-cepet.
Latihan basket kan cuma akal.
Bakalan gue. Aslinya.
Kan gue mau nemuin pacar yang lagi ngambek.
Kalau temen ngomong tuh dijawab.
Ji, beneran deh, pulang duluan aja deh ya.
Sumpah latihan basket gue tuh lama.
Latihan basket doang seberapa lama sih?
Gak apa-apa, serius gue tungguin.
Ngeyel banget sih si Gio.
Nih lagian ya, mobil lu tuh mana sih?
Kan lo tau dari dulu.
Mobil gue masih di bengkel.
Perasaan dari tahun jebot gak kelar-kelar tuh mobil.
Lagi dibangun lagi apa gimana sih?
Enggak sih, Tak. Cuman kan lo tau lah.
Satu rusak, ya merembet ke semuanya.
Ada aja yang harus diganti.
Ya udah gue pikir sekalian aja gue modif abis-abisan.
Biar keren pas keluar dari bengkel.
biar keren pas keluar dari bengkel
Ya gue ngusir si Gio balik.
Bisa gagal nih gue mau ketemu sama pacar.
Ya ampun, Tak.
Temen mau numpang pulang aja berat banget.
Siapa yang berat sih, Ji?
Ini gue cuma ngasih saran ya.
Mendingan lu balik duluan.
Soalnya gue main basketnya lama.
Yaudah, gue cabut duluan.
Soalnya udah ditungguin anak-anak, oke?
Ntar gue kabarin lagi, oke?
Balik naik taksi lagi dong gue.
Kebetulan tuh ada Gio.
Ih, lo buta kan?
Samperin dulu deh.
Ada apa sih?
Lo habis kuliah ke mana?
Ini jam kuliah gue udah selesai sih.
Tadinya niatnya gue pengen pulang bareng Atta.
Tapi dia harus basket dulu.
Lo mau gak balik bareng gue?
Terus me and Tasya gimana?
Kalian berdua naik taksi aja ya.
Lo beneran mau kan nyetirin gue?
Dengan senang hati, Mel.
Gue bakal setirin lo sampai rumah.
Gue duluan ya.
Makasih tadi udah mau nyetirin gue.
Ayo, gue tuntun sampai parkiran ya.
Gue duluan ya.
Lo mau pulang sekarang, Tash?
Aduh, terserah dia mau pulang kapan.
Boleh saya ambil pesanannya?
Lo ngapain sih di sini?
Lo yang ngapain di sini?
Ini tuh warteg.
Ini kan bukan tempat lo banget.
Gue pikir ini restoran bintang 5.
Lagian siapa juga yang ngikutin lo?
Gue udah terlanjur lapar.
Dan gue lihat kok banyak staff-staff restoran yang makan di sini.
Jadi ya udah, gue ikutin ke sini.
Karena berdasarkan pengalaman gue, sebagai staff pelayan yang baik, kita itu harus berbaur sama staff-staff yang lainnya.
Jadi di sini deh gue.
Lo gak punya alasan yang lebih bagus ya?
Jelas-jelas di sini cuma gue doang pelayannya.
Cuma gue doang yang ke sini, lo liat sekitar lo.
Masa sih?
Bukan ini staff pegawai.
Restoran semua tuh. Di belakang bukannya Mbak Hesti, bagian dapur.
Ada yang beli.
Kalian pada mau pesen apa nih?
Saya mau pesen tempe orek, telur sama kuah deh, Bu.
Kalau Mas mau pesen apa?
Kalau saya mau pesen tempe orek, telur, sama sayur deh, Bu.
Masa sih sama?
Bentar ya, Ibu bikinin dulu ya.
Dasar gak kreatif. Padahal makanannya banyak pilihannya.
Oh ya, itu kan menu favorit di sini.
So tau lu, awas ya sampai duduk bareng sama gue.
Nggak usah kegeeran deh, dasar usus goreng.
Gue ngerasa jadi orang yang bebas lagi kayak dulu.
Gue bisa lepas dari tekanan Mel, tekanan papa, dan juga dedinya Mel.
Gue bosen jadi boneka.
gue bosen jadi boneka
gue lebih serius lagi
Gue ngerasa jadi orang yang bebas lagi kayak dulu.
masa sih sama kayak ini
gue bisa lepas dari tekanan mel tekanan papa dan juga dadinya mel
Tekanan papa, dan juga dedinya Mel.
Gue bosen jadi boneka mereka.
masa sih sama kayak ini
gue bosen jadi boneka mereka
Kasian sih nasib batu bata.
Tapi kalau dia pergi ninggalin Mel di saat keadaan Mel masih buta,
Pasti Mel sedih banget deh.
Karena batu bata nggak tanggung jawab.
Dasar usus goreng.
Dasar batu bata.
boleh dulu ya
Boleh. Makasih ya, Bu.
Aduh, usus goreng, kaki gue terkilir.
Ah, sepertinya memang semesta menunjukkan gue harus duduk di sini.
Kok acting sih?
Lagian juga lo liat dong.
Kursi yang lain kan penuh.
Gue gak bisa duduk di mana-mana lagi kecuali di sini.
Mbak, nih udah jadi makanannya.
Kok lo bisa sih makan ini dengan sangat santai dan sangat lahap?
Ini kenapa telur, sayur, kuah sama tempenya dicampur semua sama nasinya?
Lo bilang lo lapar. Kenapa gak dimakan?
Lagian ekspektasi lo makan di warteg tuh kayak gimana sih?
Kayak di restoran bintang 5.
Ya di mana-mana kan dipisah, usus goreng, appetizer duluan, main course baru dessert.
Ini kenapa dijadiin satu semua? Gimana gue makannya dong?
Sampai jumpa lagi.